Untuk mempermudah proses identifikasi korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LPQ.
Pihak Lion Air menyediakan akomodasi bagi keluarga korban.
Hingga Selasa pagi setidaknya ada 84 kamar disediakan bagi keluarga penumpang di Hotel Ibis Cawang.
Pihak keluarga sudah mulai menempati kamar hotel sejak Senin sore.
Pihak Lion Air sejauh ini menyediakan akomodasi serta fasilitas seperti transportasi dari kota asal.
Dan mobilisasi anggota keluarga dari hotel ke Rumah Sakit Kramat Jati.
Untuk dua orang anggota keluarga korban.
Pihak keluarga cukup melampirkan kartu keluarga untuk pengurusan administrasi.
Hingga Selasa pagi ada 84 kamar terisi dari 240 kamar yang ada di Hotel Ibis Cawang.